Dikumpulkan kamar mandi itu ada 5 orang.
Nah, korban ini adalah korban yang mendapatkan pemukulan pertama.
Korban bersama empat rekannya.
Ada mereka menyebut sebagai tradisinya.
Sehingga dikumpulkan di kamar mandi.
Dikumpulkan kamar mandi itu ada 5 orang.
Nah, korban ini adalah korban yang mendapatkan pemukulan pertama.
Tetapi pun demikian kita tetap melakukan.
Lalu tersangka adalah orang pertama.
Terhadap satu korban atas nama Putu tadi.
Dilakukan pemukulan di bagian ulu hati.
Penindakan ini persepsi senior junior.
Ini kebetulan taruna tingkat 1 semua nih yang 45.
Dia masuk kelas menggunakan baju.
Tidak di kehidupan mereka.
Ada satu kalimat dari mereka yang.
Kemudian dari korban mengatakan.
Maka kemudian dilakukan penindakan.
Ya, menurut saya ini sangat tidak boleh.
Nah, motifnya tadi kehidupan.
Kalau bisa disimpulkan mungkin ada arogansi senioritas.
Empat orang senior yang mengetahui itu.
Jadi kalau konstruksi pasal ini memang.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital.